Kalau kamu emang gak suka sama patung itu,
Aku akan suruh orang untuk singkirin patung itu.
Mas Bray.
Kalau menurut saya,
Cinta itu sama seperti Mas Bray.
Kalau Mas Frey.
Tidak memulai menggambar.
Maka kertas ini akan tetap putih.
Bersih tanpa coretan.
Begitu pula dengan cinta, Mas Frey.
Kalau Mas Frey tidak berani.
Selamanya Non Aurel tidak akan pernah tahu.
Perasaan Mas Frey.
Dulu saya pernah mencintai seorang perempuan.
Tapi saya tidak berani bicara.
Saya hanya melihatnya.
Diam-diam berdiri di sampingnya.
Saya melihat dia pergi menjauh.
Dan akhirnya dia menghilang.

Kamu harus menunggu dengan setia.
Lalu milikilah keberanian.
Untuk mencari cinta sejati kamu ya sayang.
Gadis yang pernah kamu tolongin dua kali.
Kamu suka nggak hadiahnya?
Hadiah yang pernah kamu minta.
Ayo, di depan.
Di depan.
Iya, ada apa?
nggak di depan
nggak di depan
Gila, apa-apaan?
Anda.
Bawa Neo.
nggak di depan
nggak di depan
Silakan.
Bapak tanda tangan.
Terima kasih, Pak.
Saya juga nggak tahu, Bu.
Nggak tahu gimana sih, Neo?
Ini kan dikirim buat kamu.
Masa kamu nggak tahu sih?
Ayo, cepat buka sekarang.
Kalau gitu, gue minta dibikinin patung yang gede.
Dan jangan lupa yang gede.
Kamu suka nggak patungnya?
Cepat bawa pergi patung ini.
Kalau kamu emang gak mau dikirimin ke kantor,
Bisa kok langsung ke rumah kamu.
Nanti aku suruh kurirnya.
Kok dimatiin lagi sih?
Kok bisa sama sih tampangnya sama kamu?
Lihat deh, itu ada suratnya.
Jangan-jangan cewek yang lagi tuh nyariin Paneo lagi. Ih, tuh cowok tuh maunya apaan sih? Dia kan minta patung. Udah kita kasih patung nih malah marah-marah. Apaan coba maunya? Tuh.
Kan, apa gue bilang? Pasti dia cuma bercanda minta patung itu. Lo sih, Rel, nanggepin serius. Entar dulu. Ambil hikmahnya aja. Maksud lo?
Itu kan belum pernah tuh dapat kado kayak gitu sebelumnya.
Nah, jadi gue jamin Aurel pasti udah memberikan kesan yang
Sangat mendalam di hati Neo, iya nggak?
Bener juga lah.
Apaan sih lo pake?
Gue ceburin tau lo.
Lo tuh kayak gitu doang tuh gue bisa sampai sana.
Udah deh, diem ah.
Rel, mendingan lo coba telepon lagi deh.
Meo, kalau kamu emang nggak suka sama patung itu,
Aku akan suruh orang untuk singkirin patung itu.
Tapi aku tetap ingin berterima kasih sama kamu.
Seenggaknya kasih aku kesempatan kayak untuk traktir kamu makan.
Please, mau ya?
Tapi ingat, sekali ini aja gue mau supaya lu jangan ganggu gue lagi.
Yaudah, jadi kapan? Di mana?
Ah, di pesta ulang tahun aku aja gimana?
Minggu depan di rumah aku, ya.
Loh, kok dimatiin sih?
Orang belum dikasih tahu alamatnya.
Yang penting aku udah bisa ketemuan sama Neo.